Puluhan personel Polri masih menjaga area Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati, Jakarta Timur hingga Selasa ini.
Polisi berjaga di pintu masuk rumah sakit dan kamar jenazah.
Polisi menjaga 6 jenazah anggota FPI.
Yang diklaim polisi tewas dalam baku tembak.
Di Tol Jakarta Cikampek kilometer 50 Karawang.
Polisi juga mengantisipasi massa FPI yang datang ke rumah sakit.
Sebelumnya pada Selasa dini hari,
Kuasa hukum FPI Aziz Yanuar bersama sejumlah keluarga Laskar FPI.
Mendatangi kamar jenazah Rumah Sakit Polri untuk mengambil jenazah.
Namun usaha mereka berujung kegagalan karena petugas tidak memberi izin.
Adu mulut pun terjadi antara petugas kepolisian dengan kuasa hukum FPI.
Kita juga mempertanyakan dari Pak Argo ya, dari Mabes Polri.
Menyatakan tidak akan mempersulit pihak keluarga untuk mengurus jenazah.
Tetapi kita sudah sampai selarut ini.
Akan tetapi sudah menunggu juga.
Prosedur juga sudah kita laksanakan.
Tadi kita mendapatkan kuasa yang resmi.
Tapi tetap tidak dapat melihat jenazah.
Kepala Rumah Sakit Polri, Brigjen Polisi Asep Hendradiana menyatakan,
Proses pemeriksaan terhadap 6 jenazah sudah selesai dilakukan pada Selasa pagi.
Pihak Rumah Sakit Polri pun mengaku telah menyerahkan sepenuhnya.
Hasil pemeriksaan ke penyidik untuk proses pengambilan jenazah oleh pihak keluarga.
Jadi artinya kita sudah serahkan ke penyidik, diserahkan ke penyidik.
Tinggal keluarga datang menyampaikan dan kita pasti akan.
Kita bantu, kita akan bantu. Kita akan bantu sebaik mungkin.
Diketahui insiden penembakan anggota FPI terjadi di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Menurut polisi, 6 dari 10 pengikut Rizik Sihab tewas ditembak.